Sampurasun. Rampes. Saudaraku Ki Welang, kita harus menolong Gusti Ratu Subanglarang. Aku melihat Gusti Ratu Subanglarang.
Ditawan di dalam goa.
Aku butuh bantuanmu.
Lancang sekali manusia.
Beraninya masuk ke wilayahku.
Bismillahirrahmanirrahim.
Terima kasih ya Allah.
Aku akan coba menerawang gua ini.
Menurut penerawangan hamba, Gusti Ratu Subang Larang.
Ada di dalam gua ini.
Sedikit pun aku tidak melihat.
Ada tanda kehidupan.
Yang ada hanya dingin dan senyap.
Aku periksa kembali.
Bahkan aku tidak mendengar sedikit pun.
Gua ini sudah dirajah oleh.
Seorang pendekar yang berilmu tinggi.
Sebaiknya kita hancurkan.
Dinding gua.